Nah itu kan lucu. Nah sekarang ada binatang yang agak mengerikan.
Tarantula menurut kamu itu Lucu.
Kamu bilang tarantula lucu, serius? Karena dia berbulu, karena dia berbulu. Oh my God.
Bulunya warnanya bagus-bagus lagi, ada yang kuning, ada yang merah, ada yang hijau, bagus.
Emang agak aneh.
Tapi yang jelas memang banyak orang yang berpikir kalau tarantula itu menyeramkan.
Ratu, ini kamu nih agak berbeda nih.
Nah, kemudian ada caranya puluhan pecinta tarantula di Surabaya menggelar sebuah pameran ini.
Supaya menghilangkan tadi itu stigma bahwa tarantula itu menyeramkan.
Selain menghilangkan stigma tersebut,
Ini juga untuk lebih mengenalkan lagi beragam jenis tarantula dari berbagai belahan dunia.
Mereka juga meyakinkan pengunjung bahwa tarantula ini aman untuk dipelihara layaknya hewan piaraan lain.
Gak ada yang lain apa ya untuk Coba kita lihat.
Anggota East Java Tarantula Keepers, komunitas pehobi dan pemelihara tarantula.
Dengan telaten mengenalkan beragam jenis tarantula kepada sejumlah pengunjung pameran.
Secara umum, ada dua kategori tarantula.
New World Tarantula memiliki ciri berbulu lebat panjang dengan daya racun rendah.
Dan Old World Tarantula yang berciri agresif, berkaki panjang dengan racun tinggi.
Meski begitu, dua kategori laba-laba ini bisa dipelihara layaknya ikan hias dengan cara-cara tertentu.
Semua tarantula ini memang berbisa dan bisanya ada kelas.
Dan berita baiknya.
Meskipun yang high venom tidak akan mematikan manusia.
Sejumlah pengunjung pameran pun menguji nyali mereka dengan memegang langsung serangga ini, termasuk anak-anak.
Kok nggak takut kamu?
Di rumah memang punya ini?
Sebelumnya pernah pegang?
Untuk menghilangkan kesan menakutkan serangga beracun ini,
Para pehobi juga menghias kotak-kotak penyimpannya.
Mereka memastikan tarantula aman dipelihara karena racunnya juga tidak mematikan.
Hendra Setiawan, Surabaya.